Kuliner khas di tanah air. Sebagai hidangan pelengkap, lalapan terdiri dari sayuran segar yang dapat dimakan langsung atau dinikmati bersama dengan sambal. Negeri ginseng Korea juga mengenal lalapan. Salah satunya adalah daun perilla atau shiso dalam bahasa Jepang. Daun ini kerap digunakan sebagai hiasan sushi atau diolah sebagai kimchi.
Tapi warga ibu kota tahu nggak ya jenis-jenis daun lalapan ini?
Ini ada timun, ada tomat, ada saladair, ada kacang panjang, ada apa kalau di Sunda ini tespong.
Ini yang belum nih, belum pernah nih, belum tahu nih.
Oke. Ini timun, bonteng nih, ini tomat, ini kacang panjang, ini kayak daun sirih tapi bukan sirih kayak ini.
Terus ini kembang kol.
Oh, kembang kol ya ini ya.
Iya, kayak kol gitu sih.
Beberapa daunnya tahu sih.
Bisa disebutin nggak Bu yang mana aja?
Ini selada, ini tomat, ini timun, ini buncis.
Buncis apa kacang panjang?
Ini daun, nah ini dua nggak tahu.

Wah, ternyata untuk lalapan lokal sudah sangat familiar.
Tetapi untuk daun perilla banyak yang belum tahu kalau daun ini bisa digunakan sebagai lalapan.
Nah, kalau bicara tentang perilla atau shisho tadi, shisho itu di masakan Jepang.
Biasa kadang-kadang kita nih yang beli sashimi suka ngeliat ada daun shiso di bawahnya.
Dan sering kali kita menganggap itu sebagai hiasan atau alas untuk menaruh ikan.
Padahal itu juga bisa.
Dipakai untuk menggulung daging ikannya, kemudian kita santap.
Karena daun shiso sendiri memberikan semburat rasa segar.
Ada citrusy. Jadi untuk apa ya, ada aroma tertentu yang dikasih ketika kita memakan daun shiso ini untuk tambahan dari sushi atau sashimi.
Bagi pecinta kuliner tanah air, lalapan seolah tak dapat dipisahkan.
Selain rasanya yang segar, lalapan juga mengandung nutrisi utuh yang baik.
Bagi kesehatan, melancarkan proses pencernaan di dalam usus, dan membuat kulit senantiasa terlihat segar.
Di mana fungsi dari lalapan satu yaitu serat, kemudian ada beberapa lalapan seperti kemangi.
Itu menyebabkan atau supaya menghindari terjadinya radang usus atau radang sendi.
Bisa menurunkan berat badan bila mengkonsumsinya sesuai dengan takaran, juga merupakan antioksidan.
Yang lebih hebatnya bisa menurunkan kadar gula.
Ada disebut juga daun poh-pohan, dia bisa menyeimbangkan cairan di dalam tubuh, kemudian mengatur tekanan darah.
Namun, selain mengandung nutrisi yang baik, penyajian lalapan harus tetap memenuhi standar.
Kebersihan ya.
Pastikan sebelum disajikan, lalapan sudah dicuci bersih untuk menghilangkan kotoran, telur serangga, atau bahkan lapisan pestisida.
Raff Raff Kaffi, Indra Setiawan Widodo, Jakarta.